Muhammad David Rian Hidayat bersama karyawannya.
Masih sibuk menyelesaikan beberapa patung pesanan.
Di bengkel relief miliknya di Desa Kecapi,
Kecamatan Tahunan, Jepara, Jawa Tengah.
Berbagai ukuran dan bentuk patung Yesus.
Masih dalam proses pemahatan serta finishing.
Menurut David, tahun ini jumlah pesanan patung Yesus.
Pesanan sangat meningkat.
Di awal pandemi kemarin sempat menurun.
Dan ini Natal 2021 ini.
Saat ini David sudah mengirimkan sedikitnya 20 patung Yesus.
Ke beberapa wilayah di Indonesia.
Seperti Palembang, Sulawesi, Kalimantan, dan Manado.
Patung yang dibuat berukuran 50 cm sampai 2 meter.
Lamanya proses pembuatan patung ini bergantung pada bentuk dan ukuran.
Patung berukuran paling kecil sekitar satu bulan.
Dan yang berukuran besar atau 2 meter sekitar 4 bulan.
Yang paling banyak dipesan adalah patung Yesus disalib.
Dan relief Perjamuan Kudus.
Adapun bahan baku yang digunakan beberapa jenis kayu jati berkualitas A.
Dan kayu jati berkualitas B.
Serta kayu jati dari Sulawesi.
David memulai usahanya ini 10 tahun yang lalu.
Berbekal keahlian dari orang tuanya,
Yang menjadi pengrajin mebel dan furnitur di Jepara.
David yang sejak kecil punya hobi memahat memilih menjadi pembuat relief.
Udah puluhan buah, ada 20-an lebih lah.
Ukuran bermacam-macam, Mas.
Ada yang dari 50 cm sampai yang terakhir ini 2 meter.
Dikirim ke Katedral Palembang.
Ada yang di Sulawesi, di Manado, dan Kalimantan.
Harga patung Yesus ini bergantung pada ukuran.
Yang berukuran paling kecil 50 cm dibanderol 10 juta rupiah.
Sedangkan patung Yesus berukuran 2 meter dihargai 70 juta rupiah.
Di tengah pandemi COVID-19 ini,
David memanfaatkan media sosial untuk memasarkan patung buatannya.
Indra Winardi, Jepara, Jawa Tengah.